Banyak yang enak makan telur setengah matang, mungkin karena faktor kuning telur yang lumer.
Nah, tapi banyak juga loh yang doyan karena sensasi lelehan di mulut. Nah, kali ini olahan dari telur.
Setengah matang ini banyak loh variannya dan konon katanya nutrisinya sangat tinggi. Penasaran? Mari.
Ikut saya. Mengusung konsep European Brunch, tempat makan pertama yang saya kunjungi menawarkan ragam.
Menu telur setengah matang yang diolah secara handmade. Ya, Bo Bakery menyajikan menu sehat berbahan.
Alami tanpa pengawet. Menu yang saya pilih, The Halal Royal ini misalnya menggunakan telur.
Omega. Sajian ini dibuat dengan cara mencemplungkan telur ke dalam air panas atau poach egg selama 3.
Poached egg dihidangkan dengan salmon yang telah melewati proses house cure atau penggaraman 12 jam.
Langsung pecah di mulut. Yang saya suka adalah saus hollandaise-nya ini asam dari lemonnya berasa dan
Juga karena butternya ini sudah clarified butter yang sudah diendapkan terlebih dahulu sehingga
Susunya tidak terlalu berasa, yang lebih pure dari butternya itu sendiri. Mantap.
Sefala Royal dipatok seharga Rp89.000, lengkap dengan roti brioche yang super.
Lembut. Pairing bersama teh madu rempah herbal yang menjadi signature Bo sangat.
Cocok menemani makan siang saya. Berikutnya, saya menjajal tempat makan berkonsep
hai sudahonces pacifika
Menu telur setengah matang yang dibuat poached egg, sunny side up, dan
Bake atau panggang oven menjadi kreasi andalan tempat makan ini. Dua menu yang saya pilih, egg.
Norwegian, dan smash avocados. Pembuatan poached egg di sini sedikit berbeda. Agar putih telur tidak
Meleber, telur dibungkus plastik sebelum dicemplungkan. Yang menarik, poached egg dibalut.
Salmon Norwegia dan dihidangkan dengan horenso atau bayam Jepang. Tak cuma kreatif, perpaduan.
Bahan makanannya bikin ngiler. Cara menikmati poached egg bergantung pada selera. Bisa dengan dibelah.
Untuk melihat lelehan kuning telurnya atau seperti saya ini, hap, langsung meleleh di mulut.
Satu porsi egg Norwegian dibanderol
Rp15.000. Sementara itu, harga smash avocados yang segar
Pas mulanya kayak lembut banget sih, nggak yang kayak keset atau nggak yang kayak.
terlalu padat yang bikin kayak seret gitu kan jadi kayak meleleh gitu selanjutnya saya bergeser ke

Selanjutnya, saya bergeser ke tempat makan yang sangat
Homey. Ya, konsep ngopi di rumah yang diusung Symmetry Coffee Roasters membuat pengunjung betah.
Untuk menu telur setengah matang, Simetri punya ragam menarik, mulai makanan Asia seperti
Adapun udang cabai garam ditumis dengan bawang merah dan putih, lengkap dengan daun parsley yang membuatnya wangi.
Untuk menu ini sebenarnya hidangan utamanya adalah udang cabai garam yang rasanya benar sensasi dari pedesnya langsung terasa saat punya.
Nah, telur sunny side up-nya ini atau telur mata sapi ini yang mungkin semakin perfect. Mantap.
Salt and chili prawns yang disajikan dengan nasi putih ini seharga Rp55.000.
Meski telur setengah matang sangat lezat, dokter spesialis gizi klinik Nesa Wulandari menyarankan agar telur dimasak hingga matang sempurna.
Telur itu memang punya kandungan namanya avidin gitu. Jadi dia kalau misalnya tidak matang,
Jadi dia akan menghambat penyerapan yang namanya salah satunya vitamin B, biotin atau B7.
Jadi memang dianjurkan yang terbaik adalah kalau dimasaknya dengan matang.
Supaya semua nutrisinya bisa kita peroleh manfaatnya.
Menurutnya, tiga populasi yang berisiko terinfeksi bakteri salmonella adalah anak-anak, ibu hamil, dan orang lanjut usia.
Gejala seperti lemas, dehidrasi, dan diare bisa mengancam bila sering mengkonsumsi telur setengah matang.
Roni Satria, Andra Anhar, Jakarta.